Masker menjadi alat pelindung diri yang selalu kita bawa ke mana-mana ketika keluar rumah.
Tapi karena beberapa alasan, sebagian orang kini mulai menggantinya dengan face shield.
Mengapa demikian dan manakah yang lebih aman?
Pakai kaca nggak menutup kemungkinan juga dari samping airborne.
Virusnya itu kan kalau pakai masker kan lebih simple, lebih praktis aja, terus bisa dicuci juga kan langsung.
Karena kalau misalnya pakai masker itu biasanya kan engap, terus nafasnya juga agak susah.
Jadi kalau pakai face shield udah ngerasa ketutup aja dan udah kelindungi tanpa perlu pakai masker. Jadi lebih lega aja nafasnya.
Dalam hal melindungi wajah dari kemungkinan terjangkit virus, masker maupun pelindung wajah memiliki kekurangan dan kelebihan.
Dapat dilihat, jika saya hanya menggunakan masker saja, area mulut dan hidung saya memang tertutup, tapi area mata saya tidak.
Sedangkan penularan virus bisa melalui mata, bukan?
Nah, sebaliknya jika saya hanya menggunakan face shield saja seperti ini, area mata, hidung, mulut saya memang tertutup oleh lapisan mika ataupun kaca.
Tapi tetap ada celah untuk penularan virus, yaitu dari samping kiri, kanan, dan juga bawah.
Itu, sebagian orang mengeluh sulit bernapas setelah menggunakan masker dalam waktu lama.
Dokter konsultan paru dan penyakit dalam FKUI RSCM, Teli Kamelia menjelaskan.
Hal ini terjadi karena kita menghirup kembali karbon dioksida yang dibuang.
Kalau jangka waktu yang lebih panjang, CO2 yang kehirup kembali akan membuat konduksi oksigen yang disirkulasi dalam tubuh manusia akan turun.
Nah, CO2 yang masuk itu akan bisa masuk menjadi
Seperti hiperkapnia. Jadi oksigennya akan berbeda.
Jadi kita menghirup CO2 yang dihasilkan karbon dioksida kembali lagi bersama campuran dengan oksigen.
Dalam hal ini, pelindung wajah memungkinkan kita tetap bernapas dengan lega.
Tetapi pelindung wajah tidak cukup aman.
Dr. Telly menganjurkan tetap memakai masker, setidaknya masker kain.
Jika ingin melindungi mata, kita bisa menambahkan pelindung wajah.
Tentu, selain menggunakan masker dan pelindung wajah, yang juga penting adalah menjaga daya tahan tubuh.
Lindungi diri semaksimal mungkin dengan membiasakan beraktivitas sesuai protokol kesehatan. Sandra Insanasari, Softan Herdiagama.